Italia menjadi negara kedua dengan jumlah kasus COVID-19 terbanyak di dunia.
Lonjakan kasus dari COVID-19 di Italia ini pun membuat warga negara Indonesia yang ada di sana harus semakin waspada.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Cita Aprianti, seorang warga negara Indonesia yang berada di Verona, Italia.
Selamat sore waktu Indonesia dan selamat siang ya untuk waktu Italia.
Bagaimana kemudian perkembangan kondisi terkini di sana, terutama pasca lockdown yang sudah dilakukan di sejumlah wilayah ya.
Sejak awal Maret lalu?
Oke, jadi saya mau sharing sedikit soal situasi di sini.
Tepatnya saya sekarang di Verona, Italia bagian utara.
Saat ini korban positif sudah mendekati angka di 37.000 dan setiap hari angkanya terus bertambah.
Jadi seluruh Italia di lockdown. Sudah hampir 2 minggu kami di karantina.
Dan semalam aku lihat di berita juga masa karantina ini akan diperpanjang.
Sampai kapan nanti informasinya ini akan diperpanjang masa karantina atau lockdown di daerah atau di negara Italia?
Untuk masa lockdownnya itu kami belum tahu, tapi pemerintah semalam mengatakan akan diperpanjang sampai waktu yang belum ditentukan.
Oke, Cita, kemudian bagaimana cara Anda sehari-hari untuk bisa memenuhi kebutuhan sehari-hari untuk bisa bertahan hidup di sana?
Jadi karena semua toko retail tutup kecuali supermarket dan farmasi.
Yang masih buka, dan itu juga ada jam-jam tertentu untuk mengunjungi tempat tersebut.
Dan setiap masuk supermarket itu ada maksimal orang dan kami harus berjarak sekitar 2 meter.
Oke, bisa dijelaskan lebih rinci lagi itu dibukanya atau diperbolehkannya pada pukul berapa sampai pukul berapa?
Kemudian berapa orang yang diperbolehkan untuk berada di satu tempat dalam waktu yang sama?
Di daerah aku sendiri.
Dekat sini itu maksimal 5 orang dan dibuka dari jam 9.30 pagi sampai jam 5 sore.
Selain itu aturan apa lagi, Cita, yang diperbolehkan dan tidak diperbolehkan selama masa lockdown ini?
Jadi kalau misalnya ada warga yang melanggar peraturan tersebut akan dikenakan penalti.
Sebesar 206 euro.
Oke, itu bagi setiap warga yang melanggar.
Kalau saya tidak salah itu di beberapa negara lain seperti di antaranya adalah di Spanyol ya.
Banyak polisi juga yang berjaga atau bersiaga di area tersebut untuk memastikan bahwa tidak ada warga negara.
Atau masyarakat yang ada di sana untuk melanggar.
Hal serupa terjadi juga tidak, Cita, di Italia?
Atau di Verona tempat Anda berada?
Ya, pastinya di sini serupa dengan di negara-negara lain di Eropa.
Kami semua sangat strict soal karantina ini.
Jadi setiap hari aku tuh dengar kayak sirine di sekitar daerah saya.
Dan setiap hari juga ada kayak pembersihan di setiap jalan untuk menghindari adanya virus tersebut.
Oke, berarti penyemprotan disinfektan juga terus dilakukan ya di sana sebagai salah satu upaya untuk mengurangi penyebaran COVID-19.
Kalau sejauh ini koordinasi dan komunikasi.
Komunikasinya dengan pihak KBRI seperti apa?
Jadi saat ini pemerintah KBRI mengeluarkan self declaration.
Yaitu setiap WNI yang mau keluar itu harus mengisi formulir yang menyatakan kalau kami negatif dari corona.
Tapi untuk sekarang mungkin lebih aman kalau kami semua stay di rumah dan mengikuti aturan dari pemerintah.
Oke, baik, terima kasih banyak Cita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jaga kesehatan Anda dan waspada akan penyebaran COVID-19.